Wacana koalisi antara Partai Demokrat dan PDI Perjuangan untuk mengusung Jokowi.
Widodo di pemilu Presiden 2019 sepertinya sedikit terganggu.
Ini dipicu pernyataan Novanto di persidangan.
Yang menyebut Puan Maharani dan Pramono Anung dari PDI Perjuangan menerima uang.
Berkaitan dengan kasus KTP elektronik.
Pernyataan ini kemudian memancing Sekjen PDI Perjuangan.
Yang dalam pernyataannya menyinggung Partai Demokrat.
Nyanyian Setya Novanto yang menyeret Puan Maharani dan Pramono Anung.
Sebagai penerima uang proyek KTP elektronik.
Memicu pernyataan saling serang antar elit PDIP dengan Demokrat.
Sekretaris Jenderal PDIP Hasto Kristianto membantah tudingan mantan ketua DPR itu.
Hasto menyatakan pada saat proyek KTP elektronik berlangsung.
PDIP berada di luar pemerintahan.
Sementara pada saat itu Demokrat merupakan partai penguasa dan pendukung utama pemerintah.
Seperti dilansir cnnindonesia.com.
Hasto meminta Menteri Dalam Negeri saat itu Gamawan Fauzi.
Untuk menjelaskan akar persoalan.
Menurut Hasto, hal tersebut bagian tanggung jawab moral.
Lantaran partai pendukung utama pemerintahan saat itu.
Memiliki slogan "Katakan tidak pada korupsi".
Sanggahan Hasto ditanggapi oleh Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan.
Hinca mengatakan bahwa Hasto salah alamat.
Menyeret Partai Demokrat dalam pusaran kasus KTP elektronik.
Hinca meminta Hasto agar tidak menyeret Partai Demokrat.
Terkait nyanyian Setnov di Pengadilan Tipikor Jakarta, Kamis lalu.
Membaca seperti itu.
Dan kita pun merasakan.
Kalau masa dikit-dikit Demokrat.
Padahal tidak ada urusannya.
Dan oleh karena itu,
Kita mohon ke teman-teman di Mas Hasto ya.
Silahkan membela kadernya.
Tapi jangan menarik-narik.
Atau menyalahkan orang lain.
Seperti ya cuci tangan begitu.
Kau tak pandai menarik.
Kau salahkan lantai yang tak rata.
Jadi fokuslah kepada persoalan itu.
Dan karena ini.
Kasus yang mega skandal.
Ektp biarlah itu berjalan.
Dan sudah berjalan di pengadilan.
Masing-masing mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Dan saya kira masyarakat menunggu.
Kami ingin katakan.
Demokrat sama sekali tidak terlibat di situ.
Dan jangan ditarik-tarik.
Sementara itu, seperti dikutip dari detik.com.
Direktur Eksekutif Lembaga Survei Median.
Riko Marbun menilai.
Konflik ini bakal berpengaruh kepada peluang dukungan Partai Demokrat.
Ke pencapresan Joko Widodo.
Padahal peluang koalisi PDIP dengan Demokrat.
Baru saja terbuka di Rapimnas Demokrat.
Yang dihadiri Joko Widodo beberapa waktu lalu.
Energinya luar biasa di studio pada malam hari ini.
Setelah sempat mesra hubungan PDI Perjuangan Partai Demokrat.
Sepertinya terganggu akibat nyanyian Setia Novanto.
Dalam sidang KTP elektronik hari Kamis lalu.
Anda mungkin lihat beberapa perang komentar.
Petinggi PDI Perjuangan dan Demokrat ya.
Nah, sempat saling tuding, benarkah kemesraan?
PDI Perjuangan dan Demokrat tinggal kenangan.
Kita bahas pada malam hari ini bersama narasumber di samping saya.
Mas Roy Suryo, Wakil Ketua Umum Demokrat.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Kemudian ada Mas Aryo Bimo.
Politikus PDI Perjuangan.
Masih mesra ya.
Makanya kalimatnya tadi setelah sempat mesra.
Ini mesra lagi.
Oke, oh gitu.
Dan juga ada Mas Philip Vermonte.
Terima kasih Bapak-bapak sudah di sini.
Saya ke sebelum kita ngobrol.
Tektokan tudingan yang kemarin dulu ya.
Dari awal sejak.
Kemudian respon dari masing-masing.
Partai politik. Kita lihat.
Tapi nanti kita akan hadirkan.
Tapi yang pertama memang.
Ini semua mungkin berawal dari respon dari.
Kemudian diberikan respon balik oleh.
Kemudian diberikan respon balik.
Oleh Pak Masinton.
Kemudian juga ada respon lagi yang lain-lainnya.
Kalau melihat respon terakhir yang di media itu.
Kalau Bang Masinton kalau tidak salah.
Dia bilang, oh ya sudah.
Karena Bang Hinca nyuruh PDI Perjuangan.
Jangan cuci tangan dong.
Terus Bang Masinton bilang ya sudah cuci muka.
Terus jawabannya sekarang apa?
Kalau semua orang.
Lebih baik sekarang cuci mulut lah.
Supaya apa? Sebelum makan baik.
Kalimat yang dikeluarkan baik.
Artinya itu biasa.
Biasa dalam politik itu biasa.
Negara demokratis itu harus begitu.
Kalau ada statement A, jawab B.
Kembalian juga ke A lagi.
Jadi menurut saya tidak ada hubungannya.
Antara kalau katakan hubungan mesra.
Dan kemudian nanti berujung ke koalisi.
Dan lain sebagainya. Enggak.
Namanya hukum hukum, politik politik.
Biasa, hal semacam itu terjadi biasa. Dan
Kalau tadi kalimat tampaknya.
Nah, tadi kan Tampaknya. Iya, tampaknya.
Dalam politik kita juga baik-baik saja.
Itu nggak ada masalah.
Tapi kemarin semuanya sama-sama.
PDI Perjuangan jangan baper lah.
Terus Demokrat, PDI Perjuangan juga bilang.
Demokrat jangan baper.
Jadi baper nggak sih sebenarnya?
Jadi gini, Putri.
Saya melihat bahwa.
Tidak ada maksud pernyataan.
Sekjen PDI Perjuangan.
Pak Hasto Kristiyanto itu ditujukan kepada.
Demokrat dan Pak SBY ya.
Tidak akan mengurangi kehormatan.
Demokrat dan Pak SBY.
Saya baca betul.
Narasi kalimat-kalimat sekjen itu hanya.
Mengajak ke nalar sehat proses.
Pengambilan keputusan saat itu yang.
Proses pembakuan ya.
Pemerintah dan DPR di dalam proses.
Pengambilan keputusan dan pada saat.
Pak Setnov menyampaikan.
Kader PDI Perjuangan.
Ada aliran dana.
Ada reaksi spontan sekjen.
Untuk mereminding kembali.
Hal-hal yang menyangkut proses pengambilan.
Keputusan itu ada yang.
Daripada pengambilan proses keputusan itu.
Jadi mana yang
Pengambilan keputusan diambil.
Kemudian mana yang sekedar mendukung. Gitu.
Jadi sekali lagi bahwa.
Aktor yang dikomentari adalah.
Pernyataan Setia Novanto.
Yang menyangkut kehormatan.
Partai Demokrat atau SBY.
Jadi saya kira Mas Ray itu.
Sudah diklarifikasi oleh.
Sekjen dari Partai Demokrat.
Antar sekjen lah ya.
Antar sekjen sudah.
Kondisi sejuk kembali.
Tidak sama sekali.
Juga harus menjadi catatan bahwa.
Sekarang ini dua hal.
Yang selalu disampaikan oleh Ketua Umum PDI Perjuangan.
Yang pertama menyangkut.
Masalah bagaimana partai politik.
Menjadi pilar penegakan.
Atau proses.
Pemberantasan Korupsi.
Itu dari tingkat pusat dan tingkat daerah.
Yang kedua, menjaga kondusivitas.
Iklim politik yang cenderung.
Eksesnya yang terlalu.
Berlebihan atau dampaknya yaitu intoleransi.
Dua hal ini menjadi.
Disampaikan juga oleh.
Badan Kehormatan Partai.
Untuk hal yang menyangkut masalah korupsi.
Partai tegas ya.
Untuk yang tertangkap tangan.
Langsung pecat kemudian.
Hal-hal yang menyangkut masalah.
Kita serahkan proses hukum.
Saudara Setia Novanto ini adalah.
Seberapa serius sih sebenarnya?
PDI Perjuangan atas itu? Kalau waktu itu kan Pak SBY.
Sudah sempat melaporkan.
Kuasa hukum ya kalau tidak salah.
Pribadi kan menyerangnya.
Kalau PDI Perjuangan bagaimana?
Pak Setia Novanto ya.
Menjadi sekarang ini.
Pada proses yang sudah dipanggil.
Juga putranya juga.
Tekanan psikis yang kita bisa.
Membayangkan ya bagaimana.
Posisi dia sebagai.
Seorang terdakwa itu.
Kadang kalau orang Jawa ngelantur itu ya.
Masih katanya-katanya disampaikan itu.
Kalau kita lihat dalam struktur.
Terdakwa untuk memberikan suatu.
Sangat rendah tingkat.
Kepercayaannya. Karena posisi dia.
Juga posisi untuk double cover.
Kan itu. Ini saya melihat.
Sangat wajar kalau.
Dia kemudian menyampaikan.
Kemudian disampaikan dalam.
Menentukan juga ya. Fakta persidangan.
Tapi kita melihat.
Nanti proses berikutnya saya kira KPK akan.
Bertindak secara profesional. Ya, terima kasih.
Mas Bimo. Jadi artinya.
Kemarin mungkin beberapa kawan.
Dari Partai Demokrat sempat bereaksi.
Karena begini, karena kan.
Menyampaikan pendapat itu kan.
Pak Setnov ya kan di persidangan.
Perkara apakah persidangan.
Itu pendapat seseorang yang.
Di bawah sumpah itu.
Bernilai hukum atau tidak, biarkan ahli hukum.
Yang bicara ya gitu. Biarkan nanti.
Yang menilai juga KPK tadi ya, Wakil. Ya, proses hukum.
melakukan wakil ketua
Tadi juga sudah menyampaikan ya akan.
Dilihat fakta-fakta hukumnya ada atau. Nah.
Yang kemudian menjadi sempat memicu.
Kalau katakanlah memicu ya, itu karena kan.
Sempat akan dilarikan kepada.
Oh, ini kan pertanggungjawabannya kepada pemerintahan.
Terlebih dahulu, ya kan? Kita perlu.
Lihat bahwa dalam proses pengambilan.
Keputusan, kita tentu.
Tahu, saya sendiri juga mendengar bahwa.
Ketika Presiden SBY.
Beliau kepada Republik ini selama.
Tahun itu kan juga banyak.
Pembantu-pembantunya. Salah satunya adalah Menteri Dalam.
Negeri. Selalu ada.
Fauzi waktu itu kepada Pak SBY.
Dari sisi kebijakan itu tentu.
Sesuai dengan koridornya.
Nah, ada pun orang-orang.
Ada yang beroknum, ada yang bermain.
Nah, ini perlu juga dilihat bahwa penganggaran.
Dalam sebuah sistem pemerintahan di Indonesia.
Itu tidak hanya di level eksekutif.
Mbak Putri, ya kan? Jadi misalnya.
Seorang menteri dia mau memiliki.
Program, dia akan melaporkan.
Konsultasi dengan presiden, setelah itu.
Anggarannya itu ada di DPR.
Ada tempat saya sekarang, ada tempat.
Pak Bimo sekarang di DPR.
Komisi yang terkait, waktu itu Komisi 2.
Nah, jadi artinya Pak Gamawan pasti.
Melakukan komunikasi dengan Komisi 2.
Dan di Komisi 2 itu.
Tidak hanya dari partai pemerintah.
Di situlah ada partai-partai yang lain.
Juga ada statement kan gitu kalau ingin.
Melakukan sesuatu yang sifatnya korupsi.
Ini tidak ada urusannya antara.
Ruling party.
Dan lain semua ada. Jadi saya sangat
Sepakat dengan Mas Bimo dan itu juga.
Presiden yang kita hormati tadi.
Dalam hukum ya semuanya.
Diproses. Nah, monggo kita anu saja.
Nggak usah ada yang melempar-lempar.
Nggak usah ada yang mencuci-cuci.
Kalau ada yang mencuci ya sabun lebih laris. Oke.
Oke, clear ya, sudah ya.
Berarti ya, clear ya. Berarti sekarang.
Setelah jeda kita bahas kemesraan.
Yang kembali terjalin. Tetap bersama kami.
Di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di
CNN Indonesia Prime News. Di segmen awal.
Tadi sudah clear antara PDI Perjuangan.
Dan Partai Demokrat sudah clear, tidak ada.
Serang-serangan lagi. Saya pegang.
Ini dua orang yang ada di sini saya pegang.
Kemesraan sudah kembali terjadi. Jadi selama
Jadi kemarin-kemarin sempat ada tuduhan.
Ada yang cemburu sebenarnya ketika Jokowi.
Merapat ke Demokrat itu.
Tidak terbukti atau masih
Bisa terjadi? Ya, mungkin.
Aja menurut saya gini, sebelum.
Ke sana kan ini akar masalahnya.
Agak panjang juga antara PDIP dengan Demokrat.
Kan. Jadi mulai dari.
Dulu perpisahannya Pak SBY.
Dengan Bu Mega tahun 2004 gitu.
Dan ini lukanya panjang juga kayaknya ya.
Dalam mungkin. Lukanya dalam.
Lukanya dalam sekali yang membuat.
agak susah juga ya kita janji mau ketawa ketawa
Dan itu perlu waktu yang sangat lama.
Tetapi yang menarik begini, kedua partai ini.
Menurut saya partai yang hebat.
Sempat bilang di luar.
Ini 10 tahun loh di oposisi.
Nggak ada partai sebelumnya yang bisa.
Bertahan demikian lama ya 10 tahun.
Lalu setelah itu.
Kembali kekuasaan jadi rebut.
Presiden, peraih legislatif.
Terbanyak. Jadi memang.
Apa namanya, dari sisi
Mungkin bolehlah kita.
Puji 10 tahun tuh di Indonesia jadi oposisi.
Itu pasti kering dan mati gitu.
Karena kan kita partai dibiayai.
Oleh negara sedikit sekali gitu.
Kalau Anda nggak jadi bagian dari.
Pemerintahan pasti akan sulit untuk mendapatkan.
Sumber daya keuangan untuk membiayai.
Kegiatan partai. Tetapi Demokrat.
Selama 10 tahun juga menarik karena.
Kasus korupsi yang melibatkan kader-kader.
Tidak dibela oleh Pak SBY.
Diungkap pada masa Diungkap lalu masuk.
Masuk semua ke penjara gitu.
Ada beberapa politisi Demokrat.
Sehingga yang sekarang menurut saya ini.
Pernyataan statement antar sekjen yang sudah di.
Nah, terkait dengan
Koalisi ke depan menurut saya.
Memang. Bisa nggak secara psikologis?
Saya kira bisa tergantung.
Tawarannya yang ada di meja dari Demokrat.
Apa? Kalau minta.
Yang tadi lukanya belum sembuh kayaknya gitu.
Tapi kalau posisi yang lain.
Mungkin masih bisa ya, Mas.
Sekarang kan yang diperlukan adalah menurut saya.
Mengkedepankan prinsip-prinsip tentang nasionalisme.
Kebetulan PDIP dan Demokrat.
Menurut saya dalam hal itu.
Sama dan sebangun gitu.
Dan mungkin itu jadi baik gitu.
Dengan pengalaman memerintah 10 tahun.
Dan sekarang PDIP.
Memerintah 5 tahun, menurut saya itu akan.
Jadi fondasi yang cukup kuat juga gitu.
Untuk kita ke depan. Memang ada.
Proses proses yang harus.
Masih banyak dikerjakan gitu.
Tetapi dari sisi.
Dan juga mungkin.
Kan segala sesuatu masih bisa di.
Dimungkinkan gitu dalam politik.
Dan menurut saya kalau memang.
Demokrat dengan PDIP.
Bergabung itu menurut saya secara
Politik akan memberi fondasi yang baik juga.
Tapi kalau misalnya Demokrat kemudian menawarkan.
Mas AHY gitu. Di.
Survei tertinggi apalagi yang terbaru.
Kemenangan yang mutlak loh.
Kalau misalnya Pak Jokowi dengan.
Mas Agus, Mas Bim?
Persoalan bangsa ini kan demikian komplek ya.
Dari cara pandang ideologis.
Dan demokrasi ini.
Seperti yang kita lihat sekarang.
Melahirkan berbagai hal, terutama.
Masalah intoleransi dan korupsi.
Inilah selalu yang disampaikan.
Oleh Ibu Ketua Umum dan.
Keinginan Partai PDI Perjuangan menjadi.
Pilar dalam kita.
Berbangsa, bernegara dengan fondasi.
Persatuan itu hal yang lebih penting.
Yang sekarang ini digadang-gadang.
Saya, masyarakat juga begitu.
Sesuatu yang di dalam proses.
Politik ini sah sah saja ya.
Untuk saling menampilkan.
Karena kita juga ingin dalam.
Kita juga melahirkan.
Pak Joko Widodo ini kan dari.
Pilihan PAC ya. Kemudian.
Ibu melihat menjadi gubernur.
Ya, saya kira partai-partai politik lain kan juga.
Berusaha ingin melahirkan kader-kader.
Semacam itu. Dan ini juga salah satu.
Sukses demokrasi selain ada.
Risma, ada Azwar Anas, ada yang lain-lainnya.
Ini keinginan kita.
Tidak hanya masalah survei yang tinggi.
Tapi bagaimana komitmen.
Meluas dengan semakin menguatnya.
Disintegrasi bangsa dalam bentuk.
Disintegrasi sosial yang di mana mana sekarang ini.
Nah, ini yang sebenarnya.
Kita juga pengen punya teman.
Juga sebagai partai nasionalis.
Yang tidak hanya dalam kata-kata.
Tapi mewujudkan kata-kata apa itu.
Apa itu bagaimana disintegrasi bang?
Proses disintegrasi bangsa dalam bentuk.
Desintegrasi sosial karena parameter.
Sara ini yang demikian menguat.
Nah, ini saya kira harus lahir.
Yang komit terhadap ini.
Dan ini harus menjadi.
Fondasi bangsa yang kuat.
Kalau masalah ekonomi saya kira sulitlah bangsa ini pecah ya.
Keadilan sosial yang terus.
Kita atasi ini.
Harus semakin hari semakin mengecil.
Nah, memang bahaya antara koneksitas.
Keadilan sosial dan isu SARA ini.
Memang bahaya dan ini lebih penting.
Disuarakan oleh Demokrat dan Mas Agus.
Untuk lebih kenceng lagi.
Jangan sampai kita masih bingung.
Memilih wapres karena survei gitu kan.
Lucu kan itu kan. Mas Roy, jadi akhir-akhir ini kayaknya.
Frekuensinya nyambung ya tiba-tiba dengan.
PDI Perjuangan? Nyambung dan tidak itu.
Memang tergantung dari aspirasi.
Yang ada di masyarakat.
Partai Demokrat tentu sangat berterima kasih dengan hasil.
Survei tadi, meskipun benar Mas Bimo.
Bukan hanya berdasarkan survei.
Tapi apakah juga visi yang sama?
Nanti diteruskan dengan misi yang.
Kemudian nyata, itu akan sangat baik.
Kami tentu saja bersyukur ya.
Seorang Agus Harimurti Yudhoyono.
Seorang anak muda yang masih
Berusia 39 tahun.
Itu bisa menyodok di tengah-tengah.
Nama-nama yang sudah sangat senior.
Kita tahu ada beberapa nama-nama calon.
Yang diusulkan. Saya dengar salah satu.
Partai saja mengusulkan sampai 12 nama.
Kemudian tadi pagi.
Kita lihat ada barisan.
Pendukung dari teman kita partai yang lain.
Jadi menurut saya.
Ini sangat bagus untuk presiden kita.
Pak Joko Widodo. Pilihannya banyak gitu ya? Iya.
Untuk juga mempertimbangkan dengan baik dan.
Kami memang Partai Demokrat pun tidak hanya.
Memiliki satu figur ya, banyak figur.
Yang ada, tapi bahwa sekarang.
AHY adalah menjadi.
Figur yang menjadi top of mind dari.
Masyarakat ya dalam berbagai survei ya. Sekali lagi.
Kita berterima kasih, tapi itu akan.
Membuat Mas AHY lebih dewasa lagi.
Dan kita lihat dalam.
Hari-hari ini dia jalan-jalan.
Ke apa, bukan hanya jalan-jalan.
Biasa ya, tetapi mendengarkan.
Aspirasi masyarakat, memberikan.
Solusi di wilayah Jawa Barat dan.
Safari politik. Ya boleh.
Menyebut safari politik lah kalau zaman Pak Harmoko.
Dulu ya gitu. Tapi ini kan bukan.
Zaman old ya. Ini kan zaman now gitu.
Ya udah safari politik zaman now tuh.
Ini akan melihat.
Bagaimana reaksi masyarakat dan.
Kalaupun itu akhirnya tercermin.
Dalam berbagai survei, tadi siang saya
Hadir pada saat Polkom.
Ini akan membuat kami.
Lebih berhati hati lagi.
Tidak kemudian makin jumawa, tapi.
Akan melihat arah ke depan.
Yang penting Indonesia harus tetap.
Optimis untuk menatap ke depan.
Dan Indonesia harus memiliki masa.
Depan gemilang. Gitu. Oke, Mas Philip, kalau
Misalnya jadi nih.
PDI Perjuangan dan Demokrat.
Bergabung ya, berkoalisi.
Itu sinyal apa yang kemudian
Dilemparkan kepada pihak lawan.
Ya, menurut saya gini, ada satu hal yang
Penting juga. Saya kira psikologinya.
PDIP juga harus diperhitungkan.
Dalam hal Pak Jokowi.
Kalau terpilih lagi kan berarti.
Sudah dua periode. Tidak akan bisa.
Karena itu salah satu.
Yang ada di benak PDIP.
Punya ambisi politik tahun 2024.
Terbuka luas.
Kalau orang yang menjadi cawapres.
Itu misalnya bukan.
Yang memang secara konsisten.
Cocok dengan PDIP.
Dengan Pak Jokowi.
Dan lain-lain, tetapi kemudian nanti tahun 2020.
Lapangannya luas.
Tentu saja cawapres yang punya.
Ambisi politik akan diuntungkan selama 5 tahun.
Ke depan. Karena berarti dia secara efektif.
Bisa melakukan kampanye gitu untuk meningkatkan.
Modal politik tahun 2020.
Yang tinggi-tinggi itu jangan-jangan.
Dari sisi PDIP.
Itu justru akan mengerem.
Walaupun mungkin secara elektoral.
Ya kan? Bener nggak, Mas? Bisa.
Bisa menambah dukungan untuk Pak Jokowi.
Di samping ada banyak faktor-faktor lain.
Menurut saya yang akan menjadi pertimbangan.
PDIP dan Pak Jokowi untuk memilih.
Cawapres. Oke, jangan sampai.
Membesarkan apa dalam tanda kutip.
Macan ya. Kurang lebih.
Begitu kali ya. Pada akhirnya nanti justru.
PDIP akan tertinggal tahun 2024.
Tapi kan dulu ada juga yang sering.
Kita harus hidupkan lagi macan Asia.
Setelah jeda kita bahas.
Saya masih penasaran nih sebenarnya.
Karena kan tadi Mas Bimo sendiri.
Partai Demokrat dan
PDI Perjuangan itu cukup dalam.
Jadi sekarang takutnya kemesraan.
Yang terlihat tuh hanya di atas.
Saja, tapi lukanya masih ada. Jadi jangan.
Jangan sampai goyah gitu loh. Jadi.
Sedikit-sedikit, yang kecil-kecil kembang-kembang.
Ini tadi katanya nanti bisa menggoyahkan.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kembali di CNN Indonesia.
Prime News kami membahas soal kemesraan.
Antara PDI Perjuangan dan Partai Demokrat.
Yang di dua segmen ini sudah.
Masih aman-aman saja, masih.
Mesra-mesra aja ya Mas Bim dan juga.
Mas Roy. Tapi kembali tadi.
Mas Philip ya, Mas Bim.
Pertimbangannya kembali yang soal.
Itu apakah ada juga
Pertimbangan seperti itu. Jadi tidak hanya
Melihat yang surveinya tinggi.
Tapi juga melihat yang.
Jangan sampai justru.
Memakan ibunya sendiri dalam tanda kutip.
Saya kira itu tidak bisa sebagai.
Suatu tumpuan ya. Oke.
Ini bukan satu hal yang.
Main-main. Bukan satu.
Saja yang kita pikirkan.
Sekedar menang dan kalah.
Tapi sekali lagi.
Bahwa fondasi bangsa ini.
Ke depan itu apa?
Yang harus kita jaga. Kemudian.
Kompleksitas masalah dari.
Persoalan ekonomi, politik, sosial, budaya.
Harus tetap siap di tahun.
Generasi ini memang juga.
Benar-benar kita pikirkan.
Tetapi kita lebih bicara yang lebih kualitatif.
Jadi begini loh.
Tidak ada orang yang berpikir bahwa Pak Jokowi.
Wali kota, kemudian menjadi presiden.
Yang disiapkan oleh PDI Perjuangan.
Yang tidak harus.
Terus berorientasi pada kekuasaan.
Tapi kualitas dari sumber daya manusia.
Kader partai itu lebih penting ya.
Jadi jangan ditarung-tarungkan di tingkat.
Nasional kalau memang kelasnya masih.
Wali kota atau bupati gitu ya.
Ini penting karena kompleksitas.
Negara ini demikian banyak.
Dan tidak bisa main-main menyodorkan.
Kandidat seorang calon presiden dan.
Tapi kalau PDI memang harus.
Persoalan bangsa harus kita lihat dulu.
Kemudian baru kriteria seperti apa?
Yang bisa menyelesaikan persoalan bangsa ini.
Baru siapa orangnya.
Nah, sekarang ini kan kita tiba-tiba.
Diajak berpikir si A, si B, si C.
Orang ini kompetensinya apa dan bangsa.
Ini masalahnya apa?
Ini yang saya kira ada.
Persoalan yang sangat fundament.
Untuk PDI Perjuangan.
Untuk ketua umum PDI Perjuangan.
Dan juga untuk Pak Joko Widodo.
Selaku presiden untuk memilih.
Jadi bukan, oh nanti yang wakil.
akan jadi presiden di tahun dua ribu dua puluh
2024. Oh ya, dalam kesinambungan.
Tapi jangan hanya orientasi.
Bahwa itu harus orangku, orang saya.
Mari kita sesama anak bangsa.
Khususnya generasi yang muda ini.
Melihat lebih pada persoalan bangsa.
Dan kriteria pemimpin bangsa itu seperti apa.
Baru orangnya siapa.
Nah, ini kalau sudah bicara orang nanti.
Konflik yang tidak mutu-mutu gitu loh.
Tapi kalau kita bicara persoalan bangsa.
Nah, siapa yang mampu silahkan maju.
Siapa yang tidak silahkan mundur kan.
Intinya nggak mau sebut.
Nama aja sekarang sebenarnya ya Mas Bimo gitu.
Jadi artinya ini nggak hanya
Terjadi di level nasional ya.
Di level daerah kita sering lihat bahwa.
Kalau misalnya ada seorang wali kota.
Dan kemudian ada wakil wali kotanya.
Sudah dari awal berpikiran yang disampaikan.
Gantikan gitu, wah itu tidak akan harmonis. Mikir jalur gitu ya. Itu tidak akan harmonis.
Ya.
Saya percaya Pak Jokowi.
Presiden yang kita pilih di tahun.
2014 dulu itu tetap akan.
Dan kesatuan ini untuk 2019 yang akan datang.
Jadi ya.
Mas Agus ini perlu dan coklat.
Dan biru dan hitam itu loh.
Perlu dilatih dulu kan gitu.
Tapi juga artinya.
2019 sudah ada hitam.
Yang dipikirkan oleh.
Misalnya orang yang akan nanti ikut.
Merumuskan siapa calon.
Ya jangan buru-buru dari awal.
Dalam bahasa kita jangan suudon dulu gitu.
Jangan kemudian berpraduga buruk dulu.
Wah, ini nanti akan menghancurkan atau akan.
Memelihara macan tadi ya gitu.
Karena toh ini dua pemimpin ini kan.
Itu kan milik.
Semua rakyat Indonesia.

Ya nanti akan bergantung. Kalau dari awal itu sudah.
Ada apa ya?
Ibaratnya kekhawatiran gitu ya.
Dari yang nomor satu, oh ini jangan dipilih lah.
Karena ini nanti akan menggantikan saya.
Ya kalau begitu caranya.
Dia presiden tunggal saja gitu.
Jadi tidak ada yang lain gitu. Sebenarnya.
Ini dari tadi kode terus ya.
Tahu banget deh kode.
Sekarang Mas Philip deh, sebenarnya.
Kalau koalisi tanpa harus wapres kan.
Jadi sebenarnya PDI Perjuangan dan
Demokrat ini seberapa fragile sih mereka?
Jangan-jangan di permukaan mesra tapi di bawah.
Kayak ah susah gitu.
Saya kira Dikulik-kulik dikit langsung.
Tersirat dari yang disampaikan.
Koalisi kan boleh aja.
Tetapi mungkin levelnya bukan.
Misalnya gitu kan, ada banyak kursi lah.
Yang lain gitu, kabinet.
Atau macam-macam yang saya kira dari sisi.
Partai Demokrat akan open.
Juga untuk opsi seperti itu gitu.
Karena toh yang terpenting adalah bagaimana.
Yang tadi disampaikan oleh Mas Bimo.
Sinergi dua partai yang sebetulnya.
Punya orientasi tentang kebangsaan yang.
Sama ini bisa disatukan.
Dan kemudian kalau misalnya.
Apa namanya itu diterima oleh.
Yang ditaruh di meja oleh Demokrat apa?
Untuk itu. Dan saya kira.
Sebetulnya mungkin call-nya nggak.
Nggak sampai juga gitu. Maaf,
Makanya Mas Philip, kami dari Partai Demokrat tuh.
Tetap menganggap Mas Ahy itu.
Sebut apa gitu ya. Kami juga tidak pasang.
Cawapres, cawapres gitu, enggak gitu.
Nanti orang bertanya, cawapresnya.
Sopo gitu, cawapresnya siapa gitu ya.
Jadi saya kira sih.
Tapi kalau misalnya nggak posisi.
Cawapres masih bisa ya koalisi ya?
Namanya berkarya untuk
Republik ini, untuk pemimpin bisa di mana pun.
Bisa di eksekutif, bisa di legislatif.
Kpk juga mau korupsi juga bisa di eksekutif.
Bisa di legislatif gitu loh.
Mau oposisi mana, apa pun juga bisa.
Sama ya kalau dari.
PDI Perjuangan juga koalisi.
Dengan Partai Demokrat yang firm.
Akan terbuka lebar sekalipun.
Yang dikatakan masih ada luka yang.
Saya kira seperti saya katakan tadi.
Lebih baik kita bicara hal yang
Substansial sampai yang tidak substansial.
Mengenai bangsa ini daripada.
Kalau bicara orang-orang nanti yang muncul.
Kelompok dan cenderung kita.
Tidak dewasa dan tidak memahami.
Apa yang kita perjuangkan.
Tapi lebih bagi-bagi kekuasaan.
Dan sekarang rakyat juga sudah ngerti kok.
Siapa sih yang serius mau
Mikir bangsa ini, partai mana sih yang mau.
Rakyat sekarang ini dan.
Wacana mengenai capres.
Kita bicara hal yang lebih mencerdaskan.
Jangan hanya sekedar bicara.
Dengan survei yang tinggi itu apa?
Yang disampaikan ke rakyat ini lebih penting.
Jadi menteri wallahualam lah, itu rakyat yang.
nanti akan melihat cek rakyat
Oke, oke. Terakhir ke Mas Philip. Bakal.
Kejadian nggak nih koalisi?
Kalau untuk pencalonan.
Pak Jokowi sebagai capres.
Jadi menambah kursi.
Persyaratan sebagai KPU mungkin aja.
Terjadi menurut saya gitu. Tapi.
Mas AHY sebagai apa itu kan.
Pembicaranya pasti akan panjang gitu.
Dan hal yang lebih penting lagi,
Apa pun yang diputuskan.
Oleh PDI Perjuangan dan bersama.
Pak Jokowi ini adalah bersama partai.
Pengusung dan tentunya kalau.
PDI tidak lepas dari keputusan ketua umum.
Closingnya. Closingnya. Sama juga dari Demokrat? Enggak.
saya berpikirkan bukan dengan keputusan
Tunggal ketua umum. Kami sangat demokratis.
Kami menghargai pendapat rakyat.
Jadi Pak SBY juga tentu akan mengambil.
Sesuai dengan amanah, bukan memutuskan sendiri.
Bukan harus ini, tidak.
Baik, terima kasih Bapak Mas Philip.
sudah mau kesini menghibur kami
Menghibur kami. Terima kasih banyak.
Menyenangkan pembicaraan politik malam hari ini.